Sejak larangan mudik pada 6 hingga 17 Mei berakhir, penumpang arus balik Lebaran di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat masih normal.
Yakni pada kisaran 6.000 hingga 8.000 orang per hari.
Jumlah penumpang kereta api jarak jauh di stasiun Pasar Senen terpantau normal.
Tercatat jumlah penumpang kereta yang berangkat dari stasiun Pasar Senen pada 18 hingga 26 Mei mencapai 58.000 orang.
Sementara itu puncak arus mudik setelah larangan mudik berakhir terjadi pada Selasa,
Mei dengan jumlah penumpang mencapai lebih dari 8.000 orang.
Ya, untuk memantau kondisi Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, sudah ada produser lapangan Novanaya.
Naya, jika sebelumnya pada tanggal 18 ataupun pada hari Selasa kemarin,
Sempat terjadi penambahan penumpang mencapai lebih dari 8.
Lalu bagaimana dengan hari ini? Apakah memang terjadi penurunan?
Lebaran sudah 2 pekan berakhir dan larangan untuk mudik juga sudah tidak diperketat.
Selamat siang Yuda dan juga pemirsa.
Berdasarkan pantauan kami sejak pagi hingga siang hari ini, memang kondisi di Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat terpantau cukup ramai.
Dan berdasarkan data terkini dari PT KAI Daop 1 per tanggal 27
Mei, yaitu jumlah penumpang yang berangkat pada hari ini yaitu sebanyak 5.000.
Sementara itu untuk jumlah penumpang yang datang menuju stasiun Pasar Senen sebanyak sekitar 6.900.
Artinya memang masih dominan masyarakat yang datang atau menuju ke Jakarta atau ke ibu kota.
Namun jika bisa saya gambarkan, bisa kami gambarkan di belakang saya memang ini adalah ruang tunggu.
Artinya memang masih banyak masyarakat yang melakukan mudik atau balik ke kampung usai larangan mudik.
Yang seperti kita ketahui mulai tanggal 6 hingga 17 Mei telah diberhentikan.
Selain itu juga dari pihak PT KAI juga sebenarnya telah mengurangi untuk jadwal keberangkatan.
Sehingga dari kereta api sendiri juga banyak yang berkurang.
Sebut saja hari ini itu hanya 17 kereta api yang beroperasi.
Sebenarnya sebelum-sebelumnya juga telah berkurang, sebut saja pada hari Selasa dan juga Senin hanya 15 atau 16 kereta api saja.
Karena memang seiring dengan penurunan jumlah penumpang.
Pada musim Lebaran hari ini.
Dan untuk puncak arus mudik sendiri memang jatuh pada tanggal 18 Mei.
Di mana sekitar ada penambahan 8.000 orang.
Karena memang diprediksi pada tanggal 18 ini adalah lonjakan arus mudik yang terjadi.
Selain itu, meskipun yang perlu menjadi perhatian Yuda dan juga pemirsa,
Meskipun larangan mudik telah berakhir.
Namun jika masyarakat atau calon penumpang yang ingin melakukan perjalanan.
Perlu memperhatikan persyaratan protokol kesehatan.
Sebut saja di Stasiun Senen sendiri tentu saja protokol kesehatan dilakukan.
Seperti pengukuran suhu tubuh di mana suhu normal batas maksimalnya tidak boleh lebih dari 37,3 derajat Celcius.
Dan yang kedua dan yang paling penting adalah para calon penumpang harus membawa berkas COVID-19.
Dengan hasil negatif PCR atau antigen yang masa berlakunya 3 kali 24 jam.
Sementara itu Gino sendiri.
Atau Jinos COVID-19 ini sendiri juga masih diberlakukan dengan masa berlaku 1 kali 24 jam.
Jika para penumpang tidak membawa langsung hasil negatif atau hasil bebas COVID.
Surat bebas COVID ke stasiun Senen sendiri.
Di sini ada layanan untuk langsung memeriksa atau ada layanan pelayanan tes antigen ataupun genus.
Yang memang sejak pagi tadi hingga siang hari ini memang cukup panjang antriannya.
Sehingga memang dihimbau kepada masyarakat yang ingin melakukan perjalanan untuk datang lebih awal.
Atau minimal 1 atau 3 jam sebelum jadwal keberangkatan.
Baik, Novanaya, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Selamat bertugas kembali.